Kita kembali ke ibu kota Jakarta.
Hari ini, gelaran Indonesia International Motor Show atau IIMS 2018 memasuki hari terakhir.
Adapun transaksi hingga 28 April 2018 mencapai 2,3 triliun rupiah.
Dilansir dari laman resmi IIMS 2018, pihak penyelenggara menyebut selama 9 hari pengunjung pameran otomotif tersebut.
Mencapai 408.352 pengunjung yang merupakan rekor terbanyak.
Dalam pameran kali ini sebanyak 224 unit sepeda motor dipamerkan dan untuk mobil mencapai 346 unit mobil.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di lokasi pameran saat ini.
Selamat siang, Albi.
Albi, ini adalah hari terakhir.
Diselenggarakannya Indonesia Motor Show.
Apa hal yang menarik yang bisa Anda ceritakan?
Karena pengunjungnya mencapai 408 ribu dan memecahkan rekor.
Selamat siang, Yuda.
Hari ini merupakan gelaran terakhir dari acara Indonesia International Motor Show 2018.
Dan pada hari ini memang sudah banyak sekali pengunjung yang datang sejak pagi tadi, terutama sejak pukul 10 ketika IIMS ini dibuka.
Dan tadi pun untuk menggambarkan seperti apa suasana kepadatan di acara IIMS 2018 pada
Hari ini, tadi pagi ketika saya masuk untuk mendapatkan slot parkir pun itu sedikit sulit jika dibandingkan dengan hari-hari sebelumnya.
Dan itu menandakan bahwa antusiasme masyarakat ataupun warga yang ada di ibu kota untuk datang ke acara pameran IIMS 2018 ini masih cukup tinggi.
Dan kalau misal bisa saya gambarkan Yuda, di belakang saya banyak sekali pengunjung yang sudah datang hilir mudik. Ini adalah di Hall D.
Di mana salah satu hall dari dua hall yang diperuntukkan untuk mobil sendiri, karena total ada 4 hall yang digunakan, yaitu Hall A dan juga Hall D untuk kendaraan roda 4.
Di Hall C untuk kendaraan roda 2 dan di Hall B untuk brand-brand aftermarket ataupun aksesoris.
Dan di sini mungkin bisa saya gambarkan sudah banyak sekali pengunjung yang sudah datang dan diperkirakan ini akan sampai dengan pukul 10 malam nanti ketika penutupan dari IIMS 2018 ini dibuka.
Nah Yuda, jika misalnya bisa saya berikan informasi bahwa sebelumnya pihak dari penyelenggara yaitu Dyandra menargetkan adanya total transaksi mencapai 3,3 triliun rupiah pada gelaran IIMS 2018 ini.
Nah, catatan terakhir.
Sampai dengan hari Jumat ataupun tanggal 27 April 2018 yang lalu, total transaksi yang sudah dicatatkan sudah mencapai sekitar 2,3 triliun rupiah.
Dan itu butuh sekitar 1 triliun lagi di akhir pekan ini untuk dapat mencapai angka target tersebut.
Karena jika misalnya kita bandingkan dengan tahun 2017 yang lalu, IIMS ini berhasil mencatatkan total transaksi sekitar 3,2 triliun rupiah dan total pencapaian pengunjung mencapai sekitar 502 ribu.
Nah, di tahun ini pihak dari Diandra selaku penyelenggara dari IIMS ini menargetkan
Total pengunjung mencapai sekitar 525.000 sampai dengan 528.000 pengunjung dari hari pertama diselenggarakan tanggal 19 April lalu sampai hari ini tanggal 29 April.
Nah, dari data yang saya dapatkan juga pada hari Jumat kemarin, total sudah lebih dari sekitar 400 ribu pengunjung yang sudah datang ke acara ini sendiri.
Dan nantinya memang masih akan ada penambahan-penambahan tentunya, dan hari ini juga diharapkan pengunjung bisa datang.
Karena tidak hanya bisa menikmati pameran.
Motif saja, tapi juga ada beberapa acara lain seperti drift battle dan juga ada sejumlah konser-konser musik yang memang diadakan di acara kali ini sendiri.
Ya Albi, kalau Anda katakan tadi targetnya 3 triliun ya, dan pengunjung sudah mencapai 400 ribu dari target 500 ribu pengunjung hingga penutupan nanti malam.
Apakah Albi bisa mendapatkan informasi kategori ataupun jenis kendaraan apa saja yang masih menjadi favorit para pecinta otomotif untuk membeli pada pameran kali ini?
Ya Yuda, sampai saat ini memang sudah lebih dari 8.000 unit kendaraan yang berhasil dijual.
Dalam artian sudah dipesan oleh sejumlah pengunjung yang datang ke IMS ini walaupun belum bisa langsung dirasakan ataupun diterima.
Karena memang harus inden beberapa waktu, terutama menunggu acara IIMS 2018 ini digelar sendiri.
Dan terkait dengan mobil-mobil apa saja yang masih diminati ataupun menjadi favorit dari sejumlah pengguna di Indonesia khususnya.
Di antaranya adalah nomor 1 MPV.
MPV sendiri dibagi dua kategori.
Ada medium MPV.
Nah, low MPV ini sendiri menjadi salah satu segmen yang paling gemuk.
Dan di IIMS 2018 ini sendiri kembali dibuktikan bahwa masyarakat masih membutuhkan mobil-mobil low MPV.
Karena memang ada spesifikasi khusus yang sangat diminati.
Yang pertama adalah daya tampung penumpang yang lebih besar.
Karena bisa memuat sekitar 6 sampai dengan 7 penumpang.
Lalu yang kedua adalah cc yang bisa dikatakan ini cukup sedang.
Yaitu sekitar 1.500 cc sampai dengan 1.800 cc.
Di mana dengan cc tersebut mobil masih memiliki tenaga yang cukup untuk mengangkut banyak penumpang.
Ataupun banyak barang.
Tetapi juga dengan konsumsi bahan bakar yang cukup irit.
Nah, di segmen ini banyak sekali pemain-pemain yang memang hadir.
Salah satunya bisa saya katakan ada Mitsubishi Xpander.
Lalu ada Toyota Avanza yang selama ini sempat menjadi pengisi singgasana utama dari mobil-mobil low MPV.
Yang saat ini mulai tergeser oleh kehadiran Mitsubishi Xpander.
Dan juga untuk di jenis mobil kedua yang paling banyak adalah LCGC atau low cost green car.
Ini memang banyak sekali segmennya dari semua brand, khususnya pabrikan Jepang memiliki mobil-mobil tersebut.
Dan untuk nomor 3.
Paling banyak ini adalah SUV.
Karena memang sesuai dengan karakter orang Indonesia juga yang memiliki kemauan untuk melakukan perjalanan jarak jauh.
Dengan banyak orang, dengan banyak bawaan.
Dan juga tentunya dengan mobil SUV sendiri.
Kontur-kontur jalan di Indonesia yang masih belum rata itu bisa dinikmati dengan baik.
Karena memiliki suspensi yang juga biasanya dibuat cukup baik seperti itu.
Dan memang ditargetkan bisa ada sekitar 9.000 sampai dengan 10.000 unit kendaraan yang dijual selama 11 hari penyelenggaraan IIMS 2018 ini.
Menarik dan komprehensif Anda.
Sepertinya sangat fasih tentang otomotif.
Tapi saya sebenarnya mencari kendaraan yang anti macet kalau buat di Jakarta ya.
Terima kasih untuk laporan langsung Anda, Albi.
Selamat bertugas kembali.